Jangan mengada-ada. Cepat kembalikan putraku, atau kalian akan menyesal.
Baik, kalau itu permintaanmu, akan kukabulkan dengan mengirim kalian ke neraka agar kau bisa bersama putra.

Aku akan segera mencari makan. Kau tunggulah di sini. Aku akan segera kembali.
Kau hebat, Abikara. Kau berhasil menculik anak Siliwangi.
Anak ini bisa kita jadikan umpan untuk menekan Siliwangi supaya menyerah.
Kenapa semuanya menjadi seperti ini?
Aku berhasil menolong kakakku di masa depan.
Tapi juga sekaligus menjerumuskannya pada sebuah masalah besar.
Bagaimana caraku untuk menyelamatkan Raka Walang Sungsang?
Bunda dan Ayahanda pasti sekarang sangatlah sedih.
Tapi aku juga tidak mungkin mengantarkan Raka Walangsungsang ke istana Pajajaran.
Karena mereka pasti tidak mengenalku sebagai putra mereka.
Di masa ini, aku belum lahir.
Mereka pasti akan membunuhku karena menganggapku adalah Raden Abikara.
Pelan-pelan aja jalannya ya. Gimana? Udah agak enakan kan badannya?
Masya Allah, ternyata masa kecil kakakku sangatlah tampan dan menggemaskan.
Kau sudah sembuh.
Aku.
Maafkanlah aku, Raka. Bagaimanapun caranya, aku harus bisa menyelamatkan Raka Walangsungsang.
Dan membawanya pulang ke istana Pajajaran.

tony yang mereka tahu
abikara kenapa kau belum pergi untuk mengambil kris besi parama
Baik, Raka. Aku akan segera mengambilnya.
Ada apa dengan dia? Sikapnya aneh sekali.
Dan untuk apa dia juga memeluk putra Siliwangi?
Pasti dia tengah mencari putranya Raden Walangsungsang.
Ini kesempatan bagus untuk membalas dendam kepada Kentring Manik.
Dia akan menangis darah jika Prabu Siliwangi mati.
kami akan menangis
Kau yang sudah menculik Raden Walang Sungsang.
Jadi kalian berdua yang telah menculik putraku.
Di mana putra?
Putramu itu sudah mati.
Dan kau harus tahu.
Kalau aku membunuh putramu.
Itu atas suruhan Kentring Manik.
Cepat kembalikan putraku.
Atau kalian akan menyesal.
Kalau itu permintaanmu.
Dengan mengirim kalian ke neraka.
Agar kau bisa bersama putra.
Jagalah Raden Walang Sungsang.
Dia tidak bahagia.
Jika hal itu terjadi.
Aku tidak akan memaafkan kalian.
Kenapa kau begitu perhatian?
Kepada Raden Walangsungsang.
Siapa kau sebenarnya?
Aku hanya ingin membuat dia senang di istana ini.
Oleh karena itu,
Aku membuat suasana nyaman di istana ini.
Jika dia terluka.
Percuma saja kita menjadikan dia sandera.
Dan aku yakin.
Prabu Siliwangi akan sangat marah kepada kita.
Akan menghancurkan istana kandang wesi ini.
Sebenarnya, aku curiga dengannya.
Tapi apa yang diucapkan Abikara?
Masuk akal juga.
Ya, kau benar.
Kalau begitu, pergilah.
Ikuti Raden Abikara.
Ke mana pun dia pergi.
Kalian berdua menyamar.
Yang telah menculik Raden.
Itu satu-satunya cara.
Perhatian Kanda Prabu kepada aku.
Karena selama ini.
Kanda Prabu selalu saja.
Mengabaikanku dan lebih memerhatikan.
Yunda Subanglarang dan juga putranya.
Bukan hanya itu, Raka.
Mempunyai rencana yang lebih dahsyat lagi.
Rencana yang lebih dahsyat.
Apa itu, Rai?
Aku akan mengenyahkan Yunda.
Subang Larang dari istana ini selama-lamanya.
Agar aku seorang saja yang menjadi istri Kanda Prabu Siliwangi.
Aku tidak mau cinta Kanda Prabu terbagi kepada orang lain.
Iya.
Ya, ya, ya, ya.
untuk membuat rai
untuk membuat rai
untuk membuat rai
untuk membuat rai
untuk membuat rai
untuk membuat rai
untuk membuat rai
untuk membuat rai